Pasangan suami istri Rohmadin dan Ismiati kaget harus menunggu sekitar 31 tahun lagi untuk beribadah haji.
Mereka mendapat informasi itu saat mendaftar haji pada Maret 2021 dari salah satu petugas Kementerian Agama Surabaya.
Rohmadin kini berusia 63 tahun, sementara istrinya, Ismiyati, berusia 60 tahun. Nanti panggilannya cepat mana? Dipanggil Allah apa dipanggil sama anu sini depak?
Pasangan suami istri lansia ini mencoba memeriksa status antrian mereka di aplikasi Haji Pintar.
Estimasi keberangkatan yang didapat malah lebih lama.
Yaitu sekitar 64 tahun lagi.
Bisa atau tidaknya berangkat haji, yang penting Rohmadin dan istrinya sudah berniat dan berikhtiar.
Sambil bersabar menunggu waktu, mereka menjaga kesehatan dan berdagang di rumah.
Umurnya orang sini paling tidak 80, 60, kok sampai 120 itu, wah panututin.
Ya gitu ya, ya terhadap pemerintah lah, semoga cepat dimajukan aja.
Dan saya pesan sama pemerintah itu menghimbau ya.
Yang hajinya sudah beberapa kali ini coba dihentikan dulu.
Yang belum itu di kesempatan yang belum gitu biar cepat berangkat.
Kuota haji Indonesia yang diberikan pemerintah Arab Saudi dalam kondisi normal mencapai 220 ribu orang.
Jawa Timur mendapat kuota keberangkatan
Namun, saat pandemi COVID-19, kuota tersebut berkurang 54% menjadi 16.048 orang.
Kondisi ini membuat estimasi daftar tunggu jemaah calon haji makin lama.
Ditambah adanya kesenjangan antrian antara satu provinsi dengan provinsi lainnya.
Karena jumlah pendaftar tak sebanding dengan kuota keberangkatan.
Pemerintah pun menggagas kebijakan kuota haji berkeadilan.
Daerah dengan daftar tunggu yang lama akan diperbanyak kuota keberangkatannya.
Sementara daerah dengan daftar tunggu yang cepat akan dikurangi kuotanya.
Itu potensi Jawa Timur untuk masa berkurangnya waiting list sangat-sangat mungkin sekali.
Tapi sekali lagi tidak terlalu banyak.
Misalnya yang sekarang 34 ya paling sekitar 30-an.
Tidak sampai kemudian yang masa waiting listnya 30.

Tidak seperti itu.
Karena kebetulan untuk daerah-daerah yang waiting list-nya sangat cepat,
Sekitar 10 tahun itu tidak terlalu banyak kuotanya.
Calon haji lansia akan mendapat prioritas sesuai usia dan waktu pendaftaran.
Sementara mutasi hanya bisa diberikan bagi yang sudah melunasi dan mendapat jadwal keberangkatan.
Pindah alamat, mengikuti tugas, atau pekerjaan, atau keluarga. Kanza Tamarindora, Gancar.